Itu kan agenda di luar TKN, agenda pribadi.
Ya kan kalau itu kan agenda di luar TKN, agenda pribadi.
Saya belum dengar, tapi mungkin iya, mungkin enggak.
Kan kadang-kadang ya ada keperluan keluarga, ada keperluan ia bersilaturahmi, itu kan masih suasana Lebaran ini kan nggak ada yang salah.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.